Kita beralih ke ibu kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berupaya menanggulangi wabah difteri di ibu kota.
Dua kota madya, yaitu Jakarta Barat dan Jakarta Utara, menjadi fokus penanggulangan.
Kedua kota madya ini adalah yang paling dekat dengan Provinsi Banten.
Yang menjadi sumber penyebaran penyakit difteri dengan jumlah suspek paling banyak. Minggu pagi 14 Januari 2017, warga Kelurahan
Kedoya Utara, Kebon Jeruk, Jakarta Barat mengantre untuk mendapatkan vaksin difteri gratis. Antrean penerima vaksin paling banyak diisi oleh anak-anak dengan target 400 anak usia 0 sampai 19 tahun. Di antara penerima vaksin adalah kakak beradik Adit dan Akila yang sudah dua kali.
Kali mengikuti vaksin difteri. Anissa, orang tua dari Adit dan Akila, tidak khawatir atas isu kehalalan vaksin yang ramai di masyarakat.
Pemerintah DKI Jakarta menargetkan 2,9 juta anak usia di bawah 19 tahun.
Untuk mendapatkan vaksin difteri.
Hingga akhir Desember 2017, sebanyak lebih dari 900 ribu target sudah terpenuhi dalam waktu satu bulan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang ditemui saat pemberian vaksin gratis kerjasama
Perhimpunan Indonesia Tionghoa dan Puskesmas Kedoya Utara mengatakan.
Pemprov DKI fokus pada penanganan penyakit difteri.
Karena statusnya meningkat menjadi kejadian luar biasa pada 2017.
Menurut data Dinas Kesehatan yang dikutip Anies,
Sepanjang 2017 terdapat 109.
Kasus difteri di DKI Jakarta.
Karena kita tahu difteri ini membutuhkan respon yang masif dan harus cepat.
Karena itu kita berharap nanti totalnya yang kita akan bisa jangkau di fase ini adalah.
Anak bawah 19 tahun jumlahnya 2,9 juta.
Dan kalau total nanti penduduk di Jakarta, kita akan lakukan secara lebih massal lagi di kemudian hari.
Anies juga memastikan bahwa vaksin gratis yang difasilitasi Pemprov DKI aman dan terjamin kehalalannya.
Selain itu, Pemprov DKI juga terus mengenjot produksi vaksin agar penyebaran ke warga semakin cepat dan luas.
Manggar Fathani, Jakarta.